Terletak di salah satu pusat kuliner yang ada di Jakarta, para pekerja yang bekerja di kawasan
Bendungan Hilir atau Benhil Jakarta Pusat tidak pernah kehabisan pilihan untuk menu makan.
Siang, dan kali ini saya akan mengajak Anda untuk mengunjungi sejumlah tempat yang digemari oleh
Para pekerja. Ikuti saya. Tempat pertama yang akan kami kunjungi adalah Gado-Gado Bu Bambang. Tempat
Yang berada di Gang Sepakat Jalan Bendungan Hilir ini telah buka sejak 1970-an. Menghidangkan sayuran.
Yang masih segar dengan bumbu pecel kacang yang kental dan berlimpah. Tempat ini menjadi pilihan.
Bagi mereka yang ingin makan siang dengan menu yang lebih sehat. Sepiring gado-gado dijual seharga
Rupiah, sedangkan kalau dengan telur cukup tambah Rp5.000 dan 32.000 jika pakai nasi.
Tempat ini tidak melayani pemesanan daring, sehingga bagi Anda yang ingin mencoba harus langsung datang ke.
Lokasi. Tempat selanjutnya bisa jadi rekomendasi bagi Anda yang dompetnya sedang diet. Warteg Irfan.
Jaya yang berada di Jalan Bendungan Walakar ini menjadi pilihan para pekerja yang ingin kenyang tanpa banyak keluar uang.
Dengan variasi menu lauk yang dimulai dari harga Rp3.000 sampai Rp16.000 dan sepiring nasi putih.
Hangat seharga Rp5.000, pengunjung bisa makan puas tanpa was-was. Pemilik warteg Irfan Jaya yang
Merintis usahanya dari berjualan di depan rumah ini mengatakan salah satu menu favorit para pelanggan.
Adalah telur dadar yang bisa sampai menghabiskan 7 kg telur dalam sehari. Menu favorit bestsellernya itu biasanya.
Telur dadar sama tempe orek, terus kentang Mustofa. Selanjutnya kami akan mampir ke warung Sunda Ece Kokom. Tempat yang belum terlalu
Lama berdiri ini menjadi pilihan para pekerja yang ingin makan enak dengan suasana nyaman.
Menyajikan berbagai pilihan menu khas Sunda seperti pepes ikan yang dijual.

Seluruh ruangan telah dilengkapi penyejuk udara yang bikin pengunjung adem ayem.
Bagi Anda penggemar pedas, sambal terasi di tempat ini dijamin bikin lagi.
Apalagi didampingi dengan sayur lalapan yang masih fresh and crunchy.
Enak sih karena variatif ya.
Cuma kalau untuk Sunda kayaknya paling ada di sini aja sih.
Kalau misalnya kayak bakmi, kopi-kopian kan banyak kan.
Atau mungkin penyetan.
Cuma kalau yang pure Sunda dengan lalapan yang melimpah kayak gini kayaknya cuma di sini aja sih.
Cukup sering sih untuk makan di sini.
Kira-kira kalau dalam seminggu itu kita bisa sampai 2 atau 3 kali ke sini sih.
Karena kita banyak banget pilihannya ya.
Dia ada makanan Sunda juga, ada Padang, terus ada juga beberapa pilihan lain juga.
Nah, bagi Anda yang sedang selera makan daging merah, bisa coba mampir ke sate Klatak Pak Cede.
Restoran yang baru buka pada September 2022 di Jakarta ini menyajikan berbagai hidangan khas Yogyakarta.
Bagi yang waktunya terbatas, tidak perlu khawatir karena hanya memerlukan waktu 4-5 menit saja untuk membakar daging sampai matang sempurna.
Dalam sehari tempat ini bisa menghabiskan sekitar 35 kg daging domba pilihan untuk berbagai menu yang dihidangkan.
Ya, menu favorit di tempat ini memang apalagi kalau bukan sate klatak.
Dan juga tongseng.
Tapi satu hal yang membedakan tempat ini adalah bahwa mereka menggunakan daging domba yang berusia 5-7 bulan.
Sehingga rasanya tidak perengus dan juga rasa dagingnya tidak alot.
Sate kelatak sendiri adalah sate daging kambing atau domba yang ditusuk menggunakan jeruji sepeda agar daging dapat matang merata sampai ke dalam.
Daging yang dibakar hanya ditaburi dengan garam dan disajikan bersama kuah gulai.
Sehingga menonjolkan rasa manis.
Dan gurih asli daging yang disate.
Selain tempat-tempat yang tadi kami telah kunjungi, masih ada ratusan tempat lain bagi Anda untuk mencari makan siang.
Sejumlah pekerja yang bekerja di kawasan Benhil mengaku senang dengan berbagai pilihan yang memanjakan mereka.
Enak sih, makanannya banyak pilihannya ya.
Jadi bisa milih macam-macam, terus harganya juga terjangkau.
Jadi bagi Anda yang bingung ke mana cari makan siang, kawasan Benhil layak dicoba.
Selamat berburu dan selamat makan.
Arya Dita Utama, Egy Agung, Jakarta.